Tim nasional Indonesia dipastikan kalah sebelum berperang di ajang Piala AFF 2018.
Satu pertandingan sisa melawan Filipina di Gelora Bung Karno Minggu malam tak lagi menentukan.
Tim asuhan Bima Sakti sudah pasti tidak lolos ke semifinal setelah kalah dari Singapura dan Thailand.
Meski gagal di Piala AFF bukan berita baru, kegagalan Federasi PSSI mempersiapkan timnas senior kali ini menuai banyak kritikan.
Gol demi gol bersarang ke gawang tim nasional Indonesia pada pertandingan fase grup B Piala AFF 2019.
Di pertandingan pertama, Indonesia kalah dari Singapura dengan skor 1-0.
Setelah menang dari Timor Leste, Evan Dimas dan kawan-kawan kembali kalah dari Thailand dengan skor 4.
Peluang Indonesia untuk lolos ke semifinal Piala AFF kandas setelah Filipina bermain imbang.
Dengan Thailand, sehingga poin di klasemen tak mungkin terkejar oleh Indonesia meski masih menyisakan satu pertandingan.
Hasil minor di fase grup Piala AFF ini sejatinya bukan cerita baru.
Pelatih Bima Sakti yang resmi ditunjuk PSSI kurang dari 20 hari sebelum AFF dimulai menyebut.
Salah satu faktor kegagalan kali ini adalah kelelahan imbas dari liga domestik yang masih berjalan.
Kita amati lagi, kita survei lagi apakah memang.
Karena mereka keletihan karena kompetisi, karena memang kompetisi masih berjalan.
Dan memang ini sedikit berpengaruh juga buat pemain karena mereka juga setelah ini mereka masih ada dua kali lagi pertandingan.
Jadi mereka berpikir terutama tim-tim yang kondisinya di klasemen sangat menentukan sekali pertandingan demi pertandingannya gitu.
Menurut pengamat sepak bola dari Save Our Soccer, Akmal Marhali, jebloknya prestasi timnas di AFF tak lepas dari andil federasi yang tak serius.
Mempersiapkan tim.
Dari awal saya justru melihat bahwa kita memang tidak akan bisa lolos semifinal.
Hal ini ada beberapa faktor. Yang pertama adalah kisruh soal tarik ulur kontrak Luis Milla.
Dari awal ini yang menjadi penyebab utamanya ketika tim sebenarnya sudah terbentuk, kemudian ada gonjang-ganjing perpanjangan kontrak Luis Milla.
Yang pada giliran Luis Mia tidak diperpanjang kontrak, tidak punya waktu.
Bima Sakti kemudian dipilih sebagai pelatih, tidak punya pengalaman, tidak punya jam terbang.
Akhirnya harus mentransfer ilmu yang dimiliki oleh Luis Milla dalam waktu mepet.
Kita adalah satu-satunya negara di dunia bahkan yang tim nasionalnya main di sebuah event internasional, tapi kemudian kompetisinya tetap berjalan.
Atas kegagalan ini dan akumulasi kekesalan terhadap PSSI, suporter tim nasional menuntut adanya reformasi di tubuh PSSI.
Suara sumbang sudah kita sama-sama tahu.
Sampai senior, teman-teman supporter Indonesia sudah mengutarakan itu.
Bahwa harus ganti kepemimpinan, ganti federasi, harus skema kompetisi harus jelas.
Ini kompetisi masih jalan, agenda timnas juga jalan.
Ketua PSSI yang juga menjabat sebagai Gubernur Sumatera Utara enggan menanggapi nada-nada sumbang yang ditujukan padanya.
Pak Edi. Udahlah, udah capek saya. Saya sedang capek.
Pak, sedikit aja. Saya sedang capek.
Maaf ya Pak, ini sedikit aja Pak.
Apakah ada evaluasinya, Pak Edi?
Alih-alih menjawab pertanyaan dengan serius, Edy Rahmayadi justru menyebut PSSI akan baik jika wartawannya baik.
Mahardika Utama, Jakarta.